Polda Jawa Timur resmi menahan Vanessa Angel.
Vanessa saat ini sedang diperiksa sebagai tersangka Undang-Undang ITE dengan kasus penyebaran konten asusila.
Dilansir dari detik.com, Kabid Humas Polda Jatim, Kombes Pol Frans Barung Mangera menyatakan,
Vanessa Angel resmi ditahan terhitung sejak tanggal 30 Januari 2019 setelah dipanggil dalam pemeriksaan hari ini sebagai tersangka.
Barung menambahkan pihaknya kini sedang menyiapkan surat perintah penahanan.
Usai diperiksa nanti, Vanessa tidak akan diizinkan kembali ke rumahnya, namun langsung mendekam di dalam sel selama 20 hari ke depan.
Keputusan penahanan ini karena Vanessa dikenakan pasal 27 ayat 1 Undang-Undang ITE dengan ancaman hukuman 6 tahun penjara.
Barung menambahkan ada alasan subjektif dari penyidik dalam mengambil keputusan ini.
Di mana diketahui Vanessa Angel beberapa kali berupaya menghilangkan barang bukti hingga upaya melarikan diri.
Januari 2019, ya terhitung mulai pukul 15.00 administrasi penyidikan terhadap penerbitan surat perintah penahanan sudah kita lakukan penyiapannya.
Nah, oleh karena itu terhitung mulai tanggal 30 Januari 2019.
Yang kita panggil hari ini sebagai tersangka, kita resmi, kita lakukan penahanan sesuai dengan syarat objektif, yaitu bahwa ancaman hukuman yang bersangkutan di atas daripada 5 tahun.
Keluarga besar Vanessa Angel di Surabaya, Jawa Timur berharap Vanessa Angel tetap kuat dan tabah menghadapi kasus yang menjeratnya.
Keluarga mengaku pasrah dengan kemungkinan terburuk jika Vanessa jadi ditahan dan menyerahkan sebuah keputusan hukum kepada pihak kepolisian.
Keluarga juga berharap Vanessa bisa memetik pelajaran berharga dari kasus yang menjerat dirinya.
Dukungan untuk Vanessa Angel, tersangka kasus prostitusi online artis, terus mengalir.
Hari ini Reni Setiawati, Tante Vanessa asal Driyorejo, Gresik, Jawa Timur, kembali mendatangi Mapolda Jatim untuk memberikan dukungan kepada keponakannya.
Bersama tim kuasa hukum Vanessa, Reni ikut mengantar Vanessa hingga ke ruang penyidikan Subdit 5 Cyber Ditreskrimsus Polda Jatim.
Reni berharap Vanessa mendapat jalan keluar yang terbaik, bisa tetap kuat dan tabah dalam menghadapi masalah.
Ini. Doa yang terbaik aja. Ikhlas menerima atau memasrahkan? Ya kita memang ya dilalui saja, dijalani saja. Hmm. Tapi Mbak Vanessa sendiri mengungkapkan ke ibu nggak segala kemungkinan buruk dia sudah siap menghadapi termasuk.
reni berharap vanessa mendapat jalan keluar yang terbaik bisa tetap kuat dan tabah dalam menghadapi masalah